Enam kecamatan di Kabupaten Bandung kembali terendam air sejak Sabtu malam.
Warga menyesalkan minimnya upaya pemerintah dalam menangani permasalahan banjir yang terus terjadi di wilayah ini.
Satu dari enam kecamatan yang terpapar banjir yakni Kecamatan Baleendah.
Ketinggian banjir yang bervariasi mencapai 1 meter.
Akibatnya jalan penghubung Dayeuhkolot Baleendah tidak bisa dilewati.
Di Kelurahan Andir, Kecamatan Baleendah, saat ini banjir sudah mulai surut.
Warga pun mulai membersihkan lumpur sisa banjir.
Warga berharap agar Bupati Bandung segera turun tangan menangani banjir akibat luapan Citarum ini.
Saya sudah mendengar ya pemerintah sedang ada rencana untuk membangun situ di daerah Cieunteung.
Tapi kan itu situ ibaratnya jangka waktunya masih lama untuk beberapa tahun ke depan.
Mungkin saya harap pemerintah ada solusi untuk jangka pendek.
Selagi situ dibangun ada solusi lain gitu untuk mengatasi banjir di sini.
Kondisi Sungai Citarum saat ini mengalami sedimentasi yang tebal, akibatnya debit air mudah meluap.
Sungai Citarum sudah seharusnya dilakukan pengerukan.
Pihak kami juga pihak pemerintah kelurahan telah berupaya apabila dikala air surut.
Dengan meninggalkan lumpur itu pinggir jalan, di rumah itu.
Saya suka menurunkan damkar beberapa kali.
Di sini ternyata hasilnya sia-sia.
Sebelumnya, selama sekitar 5 tahun, intensitas banjir berkurang karena Sungai Citarum dikeruk.
Namun sejak Desember 2015 hingga saat ini banjir kerap kali terjadi.
Ya, di belakang saya ini bukanlah sungai, namun jalan utama Kelurahan Andir.
Satu dari 5 kelurahan di Kecamatan Baleendah yang kondisinya cukup parah terpapar banjir.
Namun pada Maret 2016, Kelurahan Andir, air yang merendam setinggi 1,6 meter.
Ini tentu harus menjadi perhatian serius Bupati Kabupaten Badung.
Zai Ul Haq, Bandung.